Tidak hanya ngopi bareng di stasiun, PT KAI Daop 8 Surabaya kembali menghadirkan inovasi baru hanya dengan menunjukkan boarding pass kereta api.
Inovasi ini sebagai bentuk pelayanan untuk menarik minat masyarakat menggunakan kereta api.
Upaya meningkatkan pelayanan masyarakat di kota Surabaya sebagai kota bisnis, PT KAI Daop 8 Surabaya dan salah satu hotel di kawasan Arjuno Surabaya.
Caranya, penumpang cukup menunjukkan boarding pass atau tiket perjalanan dengan kereta api tujuan Surabaya.
sebelumnya pt kai juga sudah bekerja dengan penumpang yang menunjukkan boarding pass atau tiket perjalanan dengan kereta api tujuan surabaya
Bekerja sama dengan berbagai hotel di sekitar kawasan Stasiun Gubeng, Surabaya.
Kali ini, wilayah Stasiun Pasar Turi mulai pula diadakan, mengingat kawasan tersebut juga merupakan kawasan perniagaan.
Total saat ini PT KAI Daop 8 sudah bekerja sama dengan 5 hotel yang tersebar di kota Surabaya.
Hal ini dilakukan untuk memberikan pelayanan dan komitmen kualitas yang saling bersinergi.
Sehingga bisa memberikan rasa nyaman bagi pelancong lokal maupun internasional.
10%. Karena kerjasama ini adalah sama-sama untuk melayani pelanggan penumpang ya.
Khususnya dari kereta api, dari Red Planet Hotel.
Juga sama untuk bagaimana dia melayani bagi pengguna kereta api yang akan beristirahat tentunya.
Inovasi kerjasama ini dianggap mampu memberikan kemudahan dan pelayanan bagi penumpang, terutama pada momen besar seperti arus mudik dan libur Lebaran.
Dari jalur transportasi sudah juga dengan airlines, ya, dan ini adalah jalur transportasi darat dengan PT KAI.
Berlaku berapa hari boarding passnya itu?
Semua penumpang atau untuk kelas? Untuk semua tujuan. Semua penumpang.

Diskon tarif hotel dengan menggunakan boarding pass tiket kereta api ini berlaku hingga Februari 2019, di mana satu boarding pass berlaku hanya untuk satu orang.